Ya, hampir seluruh dunia kini tengah keranjingan game Pokemon Go.
Para pemainnya pun bahkan tidak kenal tempat dan waktu.
Namun dibalik penilaian negatif tentang game ini, ternyata ada sisi positifnya.
Apa pula yang terjadi jika orang sudah kecanduan bermain game?
Berikut ulasan khas reportase Jawa Timur.
Waktu sudah jam 2 dini hari, tetapi bagi Zainul, perburuan monster Pokemon belum usai.
Tiga kali seminggu, pegawai honorer di Dinas Pendidikan Surabaya ini biasa.
Meluangkan waktunya hingga jelang subuh bermain Pokemon Go.
Meski sudah ada larangan dari wali kota, Zainul merasa Pokemon Go tidak mengganggu kinerjanya.
Tadi malam gini besok aktivitas nggak terganggu?
Insya Allah enggak, karena kita juga kerja.
Nanti istirahat langsung paginya juga kerja.
Besok kalau nggak capek ya main lagi.
Seluruh dunia saat ini memang tengah demam Pokemon.
Seperti di Surabaya, penggemarnya bahkan punya komunitas dan tidak hanya sekedar bermain di taman.
Game ini menuntut pemainnya mencari di semua tempat, termasuk di Bandara Juanda.
Pada saat penumpang menunggu jadwal penerbangan.
Atau yang mungkin membuat kesal sebagian orang adalah bermain di jalan raya yang ramai seperti ini.
Mengganggu pengguna jalan yang lain.
Tampaknya sudah pasti.
Banyaknya gamer Pokemon di sini merasa terganggu nggak, Mbak?
Dengan Lumayan sih, terganggu juga sih sebenarnya. Oh.
Terganggunya kenapa ini?
Ya itu, semrawut kan.
Semrawut ya jalanannya ya.
Macet juga ya?
Surabaya kan udah macet, kena game Pokemon ditambah semrawut.
Kekhawatiran akhirnya muncul, siswa dan PNS kecanduan Pokemon atau bahkan polisi juga dikhawatirkan demikian.
Sehingga beberapa polres di Jawa Timur ini justru sibuk merazia HP anggotanya sendiri.
Dengan semua dampak negatif itu, akhirnya Pemprov Jawa Timur melarang bermain Pokemon bagi PNS.
Ya, imbauannya jelas ya, ya tidak hanya imbauan tapi kita melarang.
Segenap pegawai negeri di lingkungan pemerintah Provinsi Jawa Timur melakukan apa?
Tindakan iseng atau main game di tengah-tengah mereka bertugas dan bekerja.
Cuma masalahnya bagaimana kalau sudah terlanjur kecanduan.
sebenarnya game ini juga harus diperawati
sehingga bagi pemain game ini
Mengatakan harus ada perawatan khusus bagi mereka.
Kalau tidak, kecanduan game bisa sangat terobsesi dan tidak peduli dengan kehidupan nyata.
Ada beberapa orang sudah ini ya, sudah meninggalkan pekerjaannya gara-gara dia bermain Pokemon Go.
Kayak gitu. Jadi kan itu sudah tidak benar tuh.
Tetapi meskipun tidak berhubungan dengan pemainnya.
Ada juga sisi positif dari game ini.
Misalnya mempopulerkan lokasi wisata dari satu daerah. Misalnya katakanlah kita menaruh Pokemon apa ya, Legend ya, ada namanya Pokemon Legend yang susah ditangkap.
Kita taruh di misalkan di titik-titik penting atau landmark lah ya, landmark Indonesia.
Misalkan kayak di Papua, yang di Raja Ampat misalkan, atau di Bunaken di Makassar dan sebagainya itu.
Sehingga orang tertarik ke sana. Gitu ya.
Sampai sekarang kontroversi game Pokemon Go masih hangat.
Termasuk kontroversi bahwa game ini digunakan pihak asing untuk memata-matai Indonesia.
Tapi mungkin seperti halnya kontroversi game lain yang pernah ada.
Ribut-ribut Pokemon Go ini akan berakhir dengan sendirinya.
Tidak lama setelah orang merasa bosan memainkan game ini.